Tidak bosen ya butuh uang, dienggo kehidupan anak-anak, sekolah.
Putu, dienggo ya sumbangan keluarga, wis dienggo pokoke butuh uang dienggo kehidupan keluarga.

Ming bantu le dodol jamu. Tur nek ora mangkat sing lengganan yo tekon-tekon butuhke jamu.
Itu sesungguhnya aslinya adalah untuk promotif preventif. Wae dong tewong.
Tetapi juga bisa untuk kuratif, artinya untuk pengobatan.
Tapi sebagian besar sesungguhnya.
Jamu itu untuk promotif dalam arti kata meningkatkan kesehatan atau mencegah penyakit.
tetapi sebagian besar sesungguhnya
Foto Mas lho, saru.
jamu itu sesungguhnya
tetapi juga bisa untuk pengobatan
Ada yang menarik dari warung jamu yang berlokasi di Jalan Brigjen Katamso,
Kelurahan Keparaan, Mergangsan, Yogyakarta ini.
Tangisan anak-anak sudah menjadi pemandangan biasa.
Anak-anak ini adalah pelanggan jamu cekok.
Warung Jamu Cekok Jampi asli berdiri sejak
Jamu cekok adalah jamu andalan warung legendaris ini.
Dari awal memang berawal dari keprihatinan ya Simbah waktu itu.
Karena banyak anak-anak kecil yang tidak mau makan.
Jadi dari keprihatinan berawal.
Dari keprihatinan.
Yang waktu itu.
Akhirnya dibuat ramuan jamu.
Agar anak-anak ini nafsu makannya timbul kembali.
Ya, jamu cekok hanya diburu oleh pelanggan.
Karena khasiatnya mampu meningkatkan nafsu makan anak.
Bahan utamanya adalah rempah seperti temulawak.
Kunyit, temu giring, dan temu ireng.
Temulawak misalnya itu ada minyaknya, minyak.
Atsiri namanya, minyak yang mudah menguap.
Yang itu juga mempunyai peran di dalam misalnya saja.
Salah satunya memacu nafsu makan.
Kemudian yang kedua.
Untuk tadi yang sudah saya sebut.
Yaitu meredakan kelainan fungsi hati.
Atau orang bilang tanda petik hepatoprotektor begitu.
Tetapi kalau kunyit.
Itu lebih banyak orang menggunakannya.
Artinya empirisnya itu untuk anti radang.
Kemudian juga untuk melancarkan.
Selain berkhasiat menambah nafsu makan anak.
Jamu cekok ini juga kerap diberikan oleh orang tua.
Kepada anak yang mengalami gangguan kesehatan lain.
Ini kalau obat nggak mau.
Kalau di Jalan Jepang.
Pernah sakit apa?
Setelah minum jamu cukup?
Terus sudah sembuh?
Biar mau makan dia.
Menghindari obat kalau bisa.
Cara memberikan jamu kepada anak anak ini juga terbilang unik.
Ramuan jamu dimasukkan ke dalam sehelai kain.
Kemudian diperas langsung ke mulut.
Rasanya yang pahit membuat anak-anak ini.
Jamu cekok biasa dikonsumsi oleh anak usia 8 bulan hingga 2 tahun.
Seporsi jamu cekok dijual dengan harga Rp4.000.
Ada warung jamu legendaris lain di kota Yogyakarta.
Salah satunya adalah jamu Jawa asli Ginggang.
yang berdiri sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Konon, jamu buatan warung ini adalah jamu yang dikonsumsi kaum bangsawan.
Jadi awal mulanya.
Simbah saya dulu itu tabib Puro Pakualaman.
Jadi dia tabib.
Kemudian dia bikin jamu khusus untuk Keraton Pakualaman.
Nah, kemudian setelah diteruskan dari Mbah Joyo, Mbah Bilowo.
Kemudian turun ke Mbah Puspomadyo.
Mbah Puspomiarjo itulah yang mungkin bisa meneruskan untuk dijual di luar.
Kalau dulu nggak boleh.
Karena itu hanya kalangan keraton saja.
Tapi waktu zamannya Paku Alam ke-6 itu sudah bilang kalau itu boleh dikonsumsi untuk orang lain.
Kemudian dikasih nama Tan Genggang, Tansah Renggang.
Kemudian sama Simbah dirubah menjadi Ginggang saja.
Warung jamu ini menjual 17 jenis jamu.
Yang dijual mulai Rp5.000 hingga Rp20.000 per gelas.
Kebanyakan adalah jamu peras.
Karena kalau minum jamu.
Saya meringankan badan saya.
Lagian saya kan jenisnya pekerja ya.
Kerja di rumah juga kerja di luar.
Kan saya kerja di pasar.
Jadi setiap hari itu badannya kan semakin.
Hari semakin loyo kalau nggak minum jamu.
Semakin itu nanti terasa badannya nggak enak lah.
Jadi saya sering minum jamu itu karena.
Biar badannya selalu stabil dengan pekerjaan saya.
Proses pembuatan jamu di tempat ini terbilang tradisional.
Bahan utama jamu peras di antaranya kunyit, jahe merah,
Biji kedawung, dan empon-empon.
Yang biasanya terdiri dari temu ireng, delingo, dan belerang.
Sementara untuk jamu pahitan terbuat dari serutan kayu widoro laut.
Kayu secang, kayu pule, brotowali, daun kejibeling, serat kayu angin,
Sambiroto, dan daun legundi.
Bahan ini dipadukan dengan bumbu rempah ketumbar.
Adas, cengkeh, merica, dan mungsi.
Untuk jamu pahitan, semua bahan direbus minimal 2 jam.
Sementara jamu peras dibuat dengan menghaluskan bahan rempah.
Selain ditumbuk, rempah dipipis agar semakin halus.
Air perasan inilah yang siap dikonsumsi untuk diracik menjadi jamu.
Karena saya punya komitmen.
Kalau kebanyakan obat itu nanti kan organ kita nggak kuat.
Tapi kalau kita tanaman obat itu nggak ada efek samping. Makanya kita sharekan kepada ibu-ibu, nanti bisa ke anak-anak kan tidak terkena.
Manfaatkan buat.

Dalam bentuk serbuk. Di rumah yang berada di Kelurahan Banyuraden,
Kecamatan Gamping, Sleman, Yogyakarta inilah.
Muklis memproduksi jamu serbuk.
Usaha kecil menengah ini dirintisnya sejak tahun 2000.
Saya tahun 98 itu saya kuliah semester.
Situ saya mulai jualan.
Jualan, kemudian akhirnya lanjut setelah lulus.
Saya lanjutkan dengan produk yang punya saya sendiri.
Kemudian tahun 2000 itu.
Tenarnya kunir putih sebagai obat jamu kanker.
Saya ikut main di dalamnya.
Oke. Saya ikut main, kemudian saya produksi.
Alhamdulillah responnya.

Proses pembuatan jamu serbuk tak jauh berbeda.

Hanya saja sari perasan bahan jamu dimasak dengan campuran gula hingga mengkristal.
Satu jelas bahan si empon-empon tadi harus yang kualitasnya bagus.
Usia si empon-empon tidak boleh kurang dari 8 bulan.
Minimal 8 bulan, 1 tahun.
Kemudian material pendukung lainnya.
Adalah gula pasirnya.
Jadi saya memakai gula pasir dan gula Jawa, gula kelapa.
Ini harus memakai kualitas yang cukup bagus.
Kalau tidak bagus, dia tidak mau mengkristal.
Dia akan tetap lengket dan hasilnya tidak bagus.
Pengolahan jamu secara modern dengan metode memasak yang tepat.
Tak akan mengubah khasiat yang terkandung dalam jamu.
Kemudian kami improve, kami perbaiki prosesnya.
Mengapa kami pergi?
Karena dengan cara-cara yang tradisional ini kan ada kendala hygiene.
Higienitas, kebersihan, kemudian sanitasi peralatan.
Itu kami coba perbaiki.
Misalkan dengan tadinya hanya tidak ada proses pemanasan.
Kami lakukan pemanasan minimal.
Nah, ternyata malah justru lebih bagus.
Tidak berlebihan ya, tapi harus ada penelitian tentang itu.
Sampai sebatas mana?
Ini tidak mengubah khasiat atau kandungan tadi.
Meramu jamu sejatinya bisa dilakukan setiap orang.
Kasi Yuliantono salah satunya.
Di pekarangan rumahnya di Kampung Geplakan, Kabupaten Sleman,
Kasi membudidayakan berbagai jenis tanaman obat.
Pegiat tanaman obat keluarga atau toga ini memiliki sedikitnya 180 tanaman obat.
Yang memiliki khasiat baik dari akar, daun, batang, dan buah.
Tanaman seperti parijoto yang berkhasiat menurunkan kadar kolesterol dalam tubuh.
Simbar menjangan untuk obat gondok.
Lidah mertua untuk menghilangkan batuk.
Bahkan tanaman obat langka pun ada di sini. Oh ya, ini.
Tanaman ini masih langka.
Ini namanya bilah tujuh.
Ada bilang nanas Belanda.
Ini dulu saya dapat dari teman oleh-oleh dari Perancis. Terus.
Waktu senang tanaman itu.
Ternyata manfaatnya buahnya ini kalau ibu-ibu atau wanita yang baru dapat tamu.
Tiga buah yang sudah kuning gini, kita jus, langsung kita minum.
Sudah terbukti hilang sembelitnya.
Yang kedua, daunnya ini mencegah kanker lidah.
Beberapa tanaman rutin ia olah menjadi minuman herbal.
Hobi menanam tanaman obat yang dilakukannya sejak 18 tahun lalu ini.
Membuatnya berhasil mengantongi sejumlah penghargaan.
Di antaranya menjadi juara pertama lomba pengembangan dan pemanfaatan.
Taman Obat Keluarga tingkat provinsi di Yogyakarta.
Dan juara tiga pada tingkat nasional.
Kita belajar, belajar dengan baca buku, sharing sama ahlinya.
Kebetulan waktu kita untuk lomba ke tingkat nasional.
Kita di training di BPO punya Kementerian Kesehatan yang di Karangpandan.
Jadi kan banyak orang-orang dulu, orang tua itu.
Contohnya kalau sirih.
Sirih itu untuk membersihkan atau antibiotik.
Itu biasanya direbus atau diminum itu nggak boleh.
Ternyata harusnya kan cuma dicuci, terus diseduh pakai air panas, ditutup itu udah.
Kalau diseduh itu udah efeknya udah.
Nggak ada, udah nol manfaatnya.
Makanya dengan belajar kita sharekan kepada ibu-ibu.
Kebetulan kemarin itu alhamdulillah kita bisa ikut lomba tingkat nasional.
Mereka pada semangat, akhirnya di kampung sini banyak yang nanam tanaman obat.
Di dusun kami ingin membuat jamu itu bukan cuma untuk warisan leluhur.
Tapi untuk menyehatkan para pelanggan juga.
Keduanya, kami sebagai warga Dusun Kiringan, ibu-ibunya untuk kehidupan itu lebih bagus dari penjualan jamu.
Yang ketiga juga dari dusun mana ataupun dari mahasiswa.
Ataupun dari ibu-ibu kan di sini terkenal dusun kampung jamu, desa wisata Jamu Gendong.

kamu mau berantem lagi langsung ke dampan biasa hingga pandemi ini al visible

udah bisa peninsula melepas ke rumah kamu
beritahu bahwa acum
Tahun sudah, Suki menjadi pembuat dan penjual jamu.
Di dapur sederhananya, nenek berusia 63 tahun ini mengolah bahan-bahan jamu secara tradisional.
Meski usianya semakin rentah, ia tak pernah berpikir untuk berhenti membuat jamu.
Rata-rata Rp200.000 ia dapatkan dari mata pencahariannya ini.
Bosen ya butuh uang dienggo kehidupan anak-anak, sekolah, putu.
Dinggo ya anu keluarga.
Dinggo pokoknya butuh uang dinggo kehidupan keluarga.
Mbah Kakung wis enggak apa? Enggak cari. Mbah Kakung wis ora golek duit.
Pokoknya mung bantu le dodol jamu.
Mangkat sing lengganan yo tekon-tekon butuhke jamu.
Ya nek prei mesti ditekoni, ngopo simbah kok ora dodol.
Neng ndi po rewang po ngendi?
Selain Suki, ada pula Sudarni yang berprofesi sebagai pembuat dan penjual jamu.
Gendong sejak tahun 1988.
Berbeda dengan Suki, Sudarni menghaluskan bahan bahan jamu dengan menggunakan mesin penggiling.
Dibantu suaminya, Budiman, ia menghaluskan beras kencur, kunyit, dan daun pepaya.
Dan bahan-bahan inilah yang akan dijual sebagai jamu peras.
Selain bahan jamu peras, beberapa jamu lainnya ia kemas dalam botol.
Jamu jamu ini disiapkannya untuk dijual.
Selain Sudarni, ada sekitar 130 penjual jamu di kampung ini.
Meski tak lagi menjual jamu dengan menggendongnya.
Mereka masih dikenal sebagai penjual jamu gendong.
Inilah Kampung Jamu Gendong di Dusun Kiringan, Kecamatan Jetis, Kabupaten Bantul, Yogyakarta.
Dulu digendong itu kan zaman 50-an sepeda juga belum banyak.
Terus lambat laun karena ini yang jualan kan dari tahun ke tahun itu lebih banyak.
Terus kalau digendong kan cakupannya hanya berapa kilometer atau berapa dusun.
Kebetulan juga yang berjualan juga banyak.
Akhirnya ibu-ibu terus mempunyai inovasi.
Kalau begitu dipakai sepeda kan jualannya lebih jauh.
Berarti bisa memberikan kesempatan yang lain untuk berjualan.
Bahkan sekarang itu tidak hanya sepeda, sepeda motor.
Sudah ada yang pakai sepeda motor.
Itu jangkauannya lebih jauh lagi, lebih luas lagi.
Juga itu menghemat energi atau waktu untuk ibu-ibu berjualan.
Katakanlah kalau jualan pakai.
Berjalan kaki itu setengah hari atau satu hari itu bisa katakanlah 10 liter sudah capek.
Tapi kalau jualan pakai sepeda itu bisa 15 liter.
Kalau pakai sepeda motor bisa 25 liter.
Cara menyajikan jamu ala penjual jamu gendong di kampung ini terbilang unik.
Bahan bahan jamu langsung diperas dan diambil sarinya.
Yang ditampung dalam batok kelapa.
Jamu ini dijual mulai dari Rp3.000 hingga Rp5.000 per batok.
Kalau di sini pakai batok kelapa itu kan dari nenek moyang dulu, Mas.
pakai batok kelapa dan batok kelapa itu sendiri punya jad yang terkandung untuk menyehatkan badan kita

Badan kita. Para.
Perempuan penjual jamu gendong di kampung ini terbilang tangguh.
Mereka bahkan menjajakan jamu buatannya hingga puluhan kilometer keluar dusun.
Enggak apa itu?

Karena itu kan sudah kegiatan kami sehari-hari.
Dan itu kan untuk kebutuhan ekonomi kami sekeluarga.
Jadi ya nggak ada rasa lelah, nggak ada rasa gimana.
Itu senang saja.
Karena ya tambah banyak temannya, tambah banyak kenalannya, tambah banyak pengalamannya di sana.
Di tempat desa-desa lain kan ada yang bermacam-macam.
Ada yang kerja ini, kerja itu.
Kita kan jadi tahu banyak teman juga.
Bersama.
banyak teman juga
banyak teman juga
Lainnya sudah.
Arni tergabung.
Dusun Kiringan. Bahkan untuk.
Dusun kami ingin membuat jamu itu bukan cuma untuk warisan leluhur juga.
Tapi untuk menyehatkan para pelanggan juga.
Keduanya, kami sebagai warga Dusun Kiringan.
Ibu-ibunya untuk kehidupan itu lebih bagus dari penjualan jamu.
Yang ketiga juga dari dusun mana ataupun dari mahasiswa.
Ataupun dari ibu-ibu kan di sini terkenal dusun kampung jamu.
Desa wisata Jamu Gendong yang sudah dikenal.
Selain itu, ada pula kegiatan meramu jamu.
Bagi wisatawan, terutama anak-anak, wisata edukasi ini menambah pengetahuan mereka.
Ya karena buat pengetahuan anak saya daripada main gadget di rumah.
Mending bermain di sini dapat pengalaman yang lebih bagus.
Buat perkenalan anak dari jenis obat-obatan.
Untuk lebih bagus lagi untuk memperkenalkan anak kita.
Untuk memberi pengalaman, pengetahuan anak kita.
Kegiatan wisata jamu ini menambah pundi-pundi rupiah para perajin jamu di Dusun Kiringan.
Setiap paketnya, wisatawan dikenakan biaya 20 hingga 25 ribu rupiah.
Selain belajar membuat jamu, jamu hasil buatan pengunjung dapat dibawa pulang.
Terlahir dari sebuah tradisi masyarakat.
Memanfaatkan tanaman berkhasiat.
Eksistensinya tak pernah tergerus zaman.
Tangan-tangan terampil pembuatnya.
Menjadikan jamu lestari hingga ke pelosok negeri.
jangan lupa untuk berlangganan